Walau bukan makanan khas Indonesia,
Nasi goreng sudah menjadi bagian dari budaya masyarakat dari Sabang hingga Merauke.
Kali ini kami akan mengajak Anda mengeksplorasi beberapa ragam nasi goreng.
Dengan cita rasa Nusantara.
Dan informasinya akan sekaligus menutup redaksi CNN Indonesia Siang untuk hari ini.
Anda bisa mengakses berita komprehensif dan juga mendalam.
Dalam program CNN Indonesia lainnya melalui Transvision.
Saya Reinhard Sirait pamit, selamat siang, sampai jumpa.
Tahukah Anda bahwa nasi goreng adalah salah satu makanan yang paling banyak variasinya di dunia?
Bahkan di Indonesia sendiri.
Menurut Profesor Murdiati Garjito,
Seorang pakar kuliner yang juga merupakan guru besar ilmu dan teknologi pangan.
Dari Universitas Gadjah Mada Yogyakarta.
Memperkirakan di Indonesia ada lebih dari 100 ragam nasi goreng khas Nusantara.
Dan baru 30-an saja yang diketahui asal muasalnya.
Walau bukan berasal dari Indonesia,
Nasi goreng sudah menjadi bagian dari budaya masyarakat dari Sabang hingga Merauke.
Sebetulnya sejak tahun 800-an.
Itu nasi goreng sudah tercatat sebagai salah satu masakan di kerajaan zaman dulu di Cina.
Tetapi di Cina waktu itu.
Bumbunya hanyalah garam dan bawang putih saja.
Salah satu bukti bahwa nasi goreng itu berasal dari Cina.
Yaitu alatnya yang digunakan untuk memasak.
Wajan atau wok itu adalah alat dapur bangsa Cina.
Nah, kali ini saya akan mengajak Anda untuk mencoba beberapa nasi goreng khas Nusantara.
Yang bisa dijadikan rekomendasi makan siang Anda hari ini.
Perjalanan saya dimulai di kawasan Tanah Abang, Jakarta.
Restoran soto Padang ini ternyata juga menyajikan nasi goreng Padang.
Khas Bukit Tinggi.
Resep yang digunakan bahkan resep turun-temurun sejak tahun 19.
Sekilas pada saat saya merasakan pertama kali memakan nasi goreng Padang ini.
Dan ini adalah pertama kalinya saya mencoba nasi goreng Padang.
Memang ada rasa yang berbeda ya.
Tadi saya rasa kayak ada semacam saus tiram.
Tapi ternyata setelah saya tanya kepada pemiliknya,
Itu bukan saus tiram.
Ternyata mereka hanya menggunakan bumbu-bumbu biasa.
Namun membuat rasanya itu berbeda adalah karena adanya tambahan udang rebon.
Pada bumbunya sebelum nasi goreng ini dimasak.
Dan apalagi sudah ditambah dengan pelengkapnya nih.
Memang Padang banget.
Apalagi ada kerupuk merah dan juga ada telur dadar Padang.
Dari Sumatera saya ajak Anda ke Sulawesi.
Di kawasan Jalan Blora ada sebuah restoran yang menyajikan nasi goreng cakalang.
Adanya cakalang menjadikan nasi goreng ini seakan menjadi nasi goreng khas Manado.
Ikan cakalang suwir ditumis menggunakan bumbu khas.
Dan menjadi pelengkap nasi goreng ini.
Selain menggunakan ikan cakalang, beberapa restoran menggunakan ikan roa.
Untuk membuat nasi goreng khas Manado.
Untuk melengkapi pengalaman kuliner khas Manado,
Anda juga bisa memesan sambal dabu-dabu.
Untuk menambah kesegaran nasi goreng ini.
Nah, kalau tadi saya sudah mengajak Anda untuk mencicipi
Rasa nasi goreng dari Sulawesi dan Sumatera.
Sekarang saya ajak Anda kembali ke ibu kota.
Untuk mencicipi rasa nasi goreng khas Betawi.
Walau asli Jakarta, nasi goreng khas Betawi yang satu ini.
Ternyata cukup langka ditemukan.
Salah satu restoran yang menyajikan menu khas Betawi ini.
Ternyata berada di kawasan Mampang, Jakarta Selatan.
Nah, ini dia nasi goreng daun mengkudu.
Mungkin bagi sebagian orang termasuk saya.
Pada saat pertama kali mendengar ada nasi goreng daun mengkudu,
Apalagi mengasosiasikannya dengan kata mengkudu.
Sudah terpikir kata-kata pahit ataupun bau yang langu.
Namun ternyata nasi goreng daun mengkudu sama sekali tidak.
Dekat dengan asosiasi kedua kata tersebut.
Karena rasa nasi goreng ini enak banget.
Dan karena juga sudah dicampur dengan adanya kunyit.
Kencur dan juga adanya ikan teri.
Dan bahkan menggunakan daun mengkudu yang masih muda.
Membuat rasa nasi goreng ini berbeda jika dibandingkan dengan nasi goreng pada umumnya.
Selain rasanya yang unik, nasi goreng ini diklaim memiliki beragam manfaat kesehatan karena
Adanya daun mengkudu.
Jadi memang nasi goreng itu banyak sekali variasinya.
Ada juga yang menggunakan seafood, ada yang menggunakan ayam, ati
Lah, ada yang pakai kecap, ada yang pakai cabai aja.
Nasi goreng itu yang membuat banyak variasinya dan juga membuatnya menjadi ragam khas Nusantara.
Nah, kalau Anda sendiri sukanya yang mana?
Mumtazah Chatraningrat, Februanto Anggara, Jakarta.